Salah satu tawaran yang akan dibawa Raja Arab Saudi, Salman bin Abdul Aziz dalam tur Asia adalah rencana penjualan saham Saudi Aramco.
Melalui initial public offering ataupun IPO ataupun juga penawaran umum saham perdana.
Menteri Energi Arab Saudi bersama Direksi Saudi Aramco juga ikut dalam rombongan Raja Salman.
Saudi Aramco adalah perusahaan migas raksasa yang mayoritas sahamnya dikuasai oleh Kerajaan Arab Saudi.
Negara Timur Tengah yang memulai reformasi ekonomi sejak 2 tahun lalu itu akan menawarkan saham Saudi Aramco ke Malaysia, Indonesia, Jepang, hingga Tiongkok.